Ribuan ulat bulu menyerang satu kampung di Desa Asembagus, Situbondo.
Banyaknya ulat hingga masuk ke dalam rumah membuat warga mengalami gatal-gatal.
Bahkan beberapa penghuni rumah memilih mengungsi karena ketakutan. Dari sana masuk, Mas. Oh, kono.
Beginilah serangan ulat bulu yang terjadi di Dusun Kampung Barat, Desa Asembagus, Situbondo, 3 hari terakhir.
Ribuan ulat bulu terus menyerbu rumah warga dan seluruh jalanan desa.
Ribuan ulat ini menempel dan merayap hampir di seluruh sisi tembok rumah warga.
Hingga masuk ke dalam ruang tamu dan menumpuk di bawah bantal serta kasur.
Sejumlah anak-anak pun dilaporkan warga mengalami gatal-gatal.
Bahkan akibat ganasnya serangan ulat, membuat keluarga Dahlan terpaksa mengungsi ke rumah tetangga yang aman dari serangan ulat.
Terus akhirnya gimana? Lebih baik mengungsi dari rumahnya?
Meski serangan semakin mengganas, namun hingga saat ini Dinas Pertanian belum menurunkan bantuan untuk menangani invasi ribuan ulat bulu tersebut.
Untuk sementara warga dibantu petugas kepolisian dan TNI serta perangkat desa melakukan pemusnahan ulat-ulat dengan cara diasapi menggunakan api pembakaran.
Berdasarkan laporan masyarakat bahwa di Kampung Barat RT 3 RW 6 telah ditemukan beribu ulat bulu yang berasal dari pohon jarak.
Di pekarangan milik Pak Andri. Sehingga ulat bulu ini terbawa angin karena cuaca ekstrim.
Ribuan ulat tersebut diketahui warga berasal dari kebun jarak di sekitar permukiman warga.
Serangan ulat bulu ini sendiri terjadi diduga dipicu cuaca ekstrim di mana angin membuat ulat dari pohon jarak di salah satu kebun warga berterbangan menuju perkampungan.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo. Ayo, Bu Tenggi.